Dan setidaknya ada tiga perwira tinggi aktif Polri yang digadang akan maju dalam Pilkada 2020.
Ketiganya antara lain Irjen Pol Syafril Nursal yang akan maju sebagai calon wakil gubernur Jambi.
Irjen Pol Fakhrizal yang akan maju dalam pemilihan Gubernur Sumatera Barat.
Dan Brigjen Pol Zainal Arifin yang rencananya akan bertarung di pemilihan Gubernur Kalimantan Utara.
Perludem menilai seharusnya anggota kepolisian yang masih aktif harus mengundurkan diri jika ingin bertarung dalam pemilihan kepala daerah.
Sebenarnya dari sisi undang-undang kepolisian harusnya korps polisi itu tegas ya.
Siapa pun anggotanya yang membangun komunikasi politik partisan atau aktivitas politik partisan dengan partai-partai untuk kepentingan pencalonan pilkada, seharusnya segera diberhentikan begitu.
Karena memang tidak sejalan.
Dengan semangat undang-undang kepolisian.
Meskipun ada celah di dalam undang-undang pilkada bahwa pengunduran diri itu saat ditetapkan sebagai pasangan calon.